Selasa pagi, Rachel Vennya memenuhi panggilan polisi terkait plat nomor polisi RFS yang ia gunakan.
Rahel datang sekitar pukul 7 pagi dan menjalani pemeriksaan selama 2 jam terkait plat RFS yang tidak sesuai dengan data di kepolisian.
Rachel Vennya mengakui telah mengganti warna mobil Alphard miliknya dari warna putih menjadi hitam menggunakan stiker.
Karena adanya ketidaksesuaian warna unit mobil dengan warna mobil di STNK, untuk sementara mobil Alphard milik Rachel Vennya disita sebagai barang bukti.
Rahel juga dikenakan sanksi tilang dengan denda Rp500.000 karena melakukan pelanggaran Undang-Undang Lalu Lintas. Untuk Ini.
Sebelumnya, pelat RFS di mobil Toyota Alphard hitam milik Rachel Vennya menjadi perbincangan.
Lantaran RF adalah kombinasi huruf pada nomor kendaraan bermotor.
Yang dikhususkan bagi pejabat, mulai dari eselon 2 hingga menteri.
Plat nomor kendaraan berakhiran RFS pada mobil Rachel Vennya ini pun lantas dicurigai palsu.
Polda Metro Jaya angkat bicara terkait kehebohan ini.
Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Sambodo Purnomo Yogo,
Mobil berplat RFS tersebut merupakan kendaraan milik Rachel Vennya dan bukanlah plat nomor khusus pejabat.
Namun berdasarkan data Ditlantas Polda Metro Jaya,
Pelat nomor tersebut seharusnya tidak terpasang pada mobil warna hitam.
Karena terdaftar pada mobil berwarna putih.
Tim Liputan CNN Indonesia.